Berdasarkan bukti dan keterangan para saksi,
Dengan ini kami memutuskan.
Saudari Aida dinyatakan. Semua kemungkinan.
Sudah mewakili Bu Laras untuk menuntut Aida.
Dan saya akan melakukan segala cara.
Agar Aida dituntut karena semua bukti-bukti sudah mengarah kepada dia.
Kalian berdua tuh sama aja.
Kalian benar-benar tega menjebloskan orang nggak bersalah.
Bagus sekali, Pak Ridwan.
Bapak sudah mengambil keputusan yang tepat.
Karena kesaksian para saksi.
Memberatkan posisi Aida.
Apa nggak ada cara lain, Pak Farid?
Sepertinya nggak ada, dok.
Kecuali Pak Surya dan Bu Nena mempunyai bukti lain.
Atau saksi lain yang bisa membenarkan kejadian tersebut.
Karena waktu kita mepet.
Sedangkan sidang akan dimulai 30 menit lagi.
Saya minta izin untuk bisa bicara sama Aida berdua.
Ada hal penting saya mau bicarakan.
Saya kira kita semua tidak keberatan kalau Dokter Panji mau bicara sama Eka.
Tolong kamu terima lamaran aku.
Kamu mau nikah sama aku kan, Aida?
Aida, aku benar-benar ingin menikahi kamu.
Dokter, aku tahu niat baiknya dokter.
Aku juga sangat menghargai niat baiknya dokter.
Tapi aku nggak bisa, dokter.
Aku gak mau menikah hanya gara-gara aku mau bebas dari penjara.
Bagaimana kalau aku benar-benar mencintai kamu?
Dan aku ingin menikahi kamu, Aida.
Dokter, aku minta maaf, aku nggak bisa, dokter.
Kalau dokter nggak cinta sama aku.
Dokter hanya kebawa perasaan karena dokter mau nolongin aku.
Tapi aku juga tahu di hatinya dokter masih ada almarhumah tunangan dokter.
Dokter masih cinta.
dan aku gak bisa
dan aku gak bisa
dan aku gak bisa
Aku
Dan aku nggak berhak.
Ngegantiin posisinya Meda di hati dokter.
Maafin aku ya.
Berdasarkan bukti dan keterangan para saksi.
Dengan ini kami memutuskan.
Saudari Aida dinyatakan.
Saya membawa seorang saksi yang bisa memberikan keterangan sebenar-benarnya.
Pak, tolong.

pak tolong pak dibuka pintunya
Terjadi, Pak? Nanti Papa.
jangan patuh ke cukup

Bukan.

Kay saya.
Oma.
Oma.
Maaf, kondisi Bularas kembali drop.
Kami harus membawanya ke rumah sakit untuk memberikan pertolongan.
Ini gara-gara kamu, Aida.
Ini gara-gara kamu.
Kalau Oma nggak maksain dirinya untuk ngasih kesaksian.
Dia gak akan jadi kayak gitu.
Kalau sampai ada apa-apa sama Oma.
Aku gak akan ngebiarin kamu.
Aku nggak akan ngebiarin.
Ini semua bukan salah Aida.
Oma sendiri yang mau memberikan kesaksian, kamu harus tahu itu.
Ini gara-gara dia.
Semuanya harap tenang.
Sidang akan dilanjutkan.
Berdasarkan keterangan saksi dari Ibu Laras.
Maka dengan ini kami memutuskan.
Bahwa saudari Aida.
Dinyatakan tidak bersalah.
Dari semua tuntutan.
Dan kasus ini.
kita akan menjelaskan